Dan dukungan moral terus berdatangan bagi keluarga Muhammad Mabrur Dahri, warga Parepare.
Mabrur Dahri merupakan salah satu ABK Charles 01 yang disandra kelompok bersenjata di Filipina.
Senin pagi, pihak keluarga Mabrur Dahri dikunjungi Wali Kota Parepare Taufan Pawe.
Kedatangan Taufan Pawe untuk meyakinkan pihak keluarga pemerintah tidak tinggal diam dengan musibah penyanderaan ini.
Keluarga sempat menerima telepon dari seseorang yang mengaku dari Kementerian Luar Negeri.
Namun hal ini belum bisa mereka pastikan.
Keluarga punya harapan besar agar si bungsu dari tiga bersaudara ini bisa segera bebas.
Setelah kedatangan saya di sini ingin sekali meyakinkan kepada keluarga bahwa persoalan ini adalah sudah urusan negara.
Biarlah negara, elit-elit pimpinan pusat, Kementerian Luar Negeri yang menangani persoalan ini.
Pemerintah daerah hanya memberikan support dan pengertian yang kuat kepada.
Warga percayalah kepada proses pemerintah yang ada terkait persoalan ini. Seperti